Bangkok ternyata memiliki sebuah kampung yang dihuni oleh orang-orang keturunan Jawa.
Di Kampung Jawa ini terdapat sebuah masjid yang menjadi pusat kegiatan keagamaan bagi masyarakat sekitar.
Kita juga bisa mengunjungi pasar malam yang menjadi lokasi berkumpulnya anak-anak muda di Bangkok.
Pemandangan yang agak berbeda dari wilayah Bangkok lainnya. Di sini, jamak ditemukan wanita yang menggunakan hijab dan orang-orang yang mengenakan batik untuk acara-acara khusus.
Di tengah-tengah Kampung Jawa terdapat Masjid Jawa.
Masjid ini dibangun pada tahun
Arsitektur bangunan Masjid Jawa terlihat mirip dengan bangunan rumah joglo yang ada di Pulau Jawa.
Masjid Jawa kini menjadi pusat kegiatan keagamaan bagi masyarakat yang tinggal di Kampung Jawa.
Perjalanan selanjutnya adalah
Mengunjungi Train Night Market Ratchada.
Tempat ini merupakan pasar malam yang sering menjadi lokasi berkumpulnya anak-anak muda di Bangkok.
Di sini kita bisa menemukan banyak pernak pernik unik.
Mulai dari pakaian hingga makanan.
Salah satu yang wajib dicoba adalah Giant Lobster Tom Yum.
Sisi lain dari Bangkok ini dapat Anda saksikan selengkapnya dalam program Hijab Traveling.
Sabtu pukul 12.
Waktu Indonesia Barat hanya di Trans 7.